Kampung Tarikolot yang berada di Desa Sidamukti, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat ramai.
Diperbincangkan oleh masyarakat karena seperti kampung mati.
Seperti yang terlihat pada Rabu pagi ini, hampir seluruh rumah warga tidak dihuni.
Sejumlah barang milik warga pun dibiarkan begitu saja.
Padahal dahulu kampung ini dihuni lebih dari 250 kepala keluarga.
Kini, sebagian besar telah pindah ke Kampung Buah Lega.
Menurut Kepala Desa Tarikolot, Karwan, sejak tahun 2006 terjadi pergerakan tanah sehingga mengancam warga.
Akibatnya, mayoritas warga direlokasi ke tempat yang lebih aman pada tahun 2000.
Namun, meski masyarakatnya direlokasi, rumah-rumah warga yang berada di Kampung Tarikolot masih dimanfaatkan warga untuk berbagai aktivitas.
Seperti tempat berternak dan menyimpan barang-barang warga.
Jadi saya mohon selaku pemerintahan desa dengan pemberitaan.
Yang sudah viral di berbagai media.
Nah, ini justru mengundang rasa kekhawatiran kami karena di sini banyak harta benda yang belum diangkut ke sana.
Mungkin masih pada betah kali.
Kalau sini lagi ngapain ini?
Tarikolot kini hanya didiami oleh kurang lebih sebanyak 8 kepala keluarga dan 13 orang.
Mereka tinggal di rumah yang kondisinya mulai retak.
Yanuar Aditya, Majalengka.